Kita akan mulai informasi pertama di Kompas Petang, Saudara.
Jelang Hari Raya Idul Fitri, warga Jakarta dan sekitarnya rela antri panjang untuk tukar uang di Istora Senayan, Jakarta Pusat, Jumat siang.
Masyarakat DKI Jakarta dan sekitarnya untuk tukar uang nampaknya animonya sangat tinggi, saudara, hingga terjadi antrian yang begitu panjang.
Warga sengaja datang di Istora Senayan sejak pagi untuk menukarkan uang yang akan dibagikan kepada sanak keluarga di Hari Raya Idul Fitri nanti.
Bank Indonesia lebih mengutamakan pelayanan yang mendaftar lewat aplikasi pintar.
Sementara untuk yang menukar uang langsung ini harus menunggu antrean terlebih dahulu.
Dan beberapa datang langsung, namun belum terlayani.
Sementara warga yang tukar datang langsung sejak pagi terbantu dengan penukaran uang ini, meskipun tanpa lewat aplikasi pintar Bank Indonesia.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem di jepang
Berapa aja, Pak? 20, 10, 5.000, 2.000, 1.000. 1.000. Oh, total hari ini berapa nukernya, Pak? 3 juta. 3 juta aja. Ini buat apa sih, Pak? Ya buat bagi-bagi ponakan sama tetangga.
Sebanyak 5.000 kuota disiapkan untuk masyarakat DKI Jakarta dan sekitarnya yang ingin menukar uang di Istora Senayan, Jakarta.
Untuk maksimal penukaran uang sejumlah 4 juta rupiah dengan pecahan uang mulai dari uang koin hingga pecahan 75.000 rupiah.
Dilakukan di Istora, setiap hari kami alokasikan 5.000 masyarakat untuk bertukar. Kita melaksanakan kegiatan penukaran ini selama 4 hari.
Jadi perharinya 5.000. Untuk kuota uangnya masing-masing per satu identitas KTP per orang itu adalah 4 juta. 4 juta dengan pecahan yang beragam dari mulai 5.000 sampai dengan
Dan di sini masyarakat juga bisa menukarkan uang pecahan khusus.
Ya, kita akan pantau antrian panjang menukar uang baru untuk Lebaran di Istora Senayan, Jakarta.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Masni Rahmawati di sana.
Wati, apakah masih terjadi antrian panjang di sana sampai pukul berapa kira-kira nanti?
Yang tukar uang yang datang langsung.
Iya, untuk antusiasme dari masyarakat yang ingin menukarkan uang di Istora Senayan GBK ini memang sangat tinggi.
Antrian ini terjadi baik itu tadi waktu mau masuk mengambil nomor antrian hingga untuk penukaran uang langsung.
Baik itu ke Bank Indonesia ataupun ke bank-bank yang bekerja sama dengan Bank Indonesia pada hari ini.
Dan untuk penukaran uang ini sendiri.
Yang pertama itu melalui mendaftar melalui aplikasi Pintar BI dan juga atau Go Show atau datang langsung ke Istora Senayan gitu.
Di tempat saya sekarang ini adalah lokasi di mana dari untuk penukaran uang yang dilakukan.
Di mana ini penukaran uangnya ke Bank Indonesia seperti itu dapat dilihat.
Ini masyarakat ini antri dengan tertib dan juga dilayani.
Satu persatu oleh petugas Bank Indonesia.
Jika ingin menukarkan uang melalui Bank Indonesia atau di tempat saya melaporkan ini harus membawa uang cash atau uang tunai seperti itu.
Namun jika dari masyarakat yang tidak membawa uang cash ini akan diarahkan bisa menukarkan uangnya ke bank-bank yang ada di Istora Senayan ini.
Dan juga dari Bank Indonesia ini bekerjasama dengan 16 perbankan.
Di mana tadi juga disebutkan bahwa ada kuota 5.000 yang disiapkan.
Setiap harinya, dan ini untuk dari Bank Indonesia membatasi kuotanya melalui aplikasi Pintar BI.
Di mana dari masyarakat ini harus mendaftar terlebih dahulu dan sudah sampai nantinya di Istora Senayan.
Dari masyarakat ini akan antri mengambil nomor antrian, nanti diarahkan untuk verifikasi data.
Dan juga jika verifikasi datanya sudah berhasil akan diarahkan ke tempat penukaran uang di Bank Indonesia.
Jika nanti antrian ini membludak untuk penukaran uang melalui Bank Indonesia, ini akan diarahkan ke bank-bank.
Dan untuk maksimal dari penukaran uang ini satu KTP atau satu orang itu adalah 4 juta.
Ini bisa ditukarkan dengan berbagai macam nominal mulai dari 1.000 hingga uang 75.000 seperti itu.
Dan untuk penukaran uang ini belum diketahui sampai jam berapa selesainya.
Namun ini dimulai dari pukul 9 pagi hingga selesai, hingga kuota 5.000 ini tercapai.
Dan juga nanti akan dilanjutkan besok harinya dengan kuota 5.000 lagi.
Tanggal 31 Maret 2024, Nitya.
Ya, kalau belum tahu sampai kapan hari ini, jadwalnya berikutnya kapan saja, Wati?
Dan bagaimana apa imbauan untuk masyarakat agar cepat terlayani?
Iya, kalau untuk dari penukaran uang ini sendiri memang dilaksanakan dari tanggal 28 dari kemarin hingga tanggal 31 Maret.
Untuk pelayanan penukaran uang di Istora Senayan ini dari pukul 9 pagi hingga selesai.
Ini melihat bagaimana animo dari masyarakat yang datang jika ini banyaknya masyarakat yang datang.
Baik itu yang sudah mendaftar melalui Pintar BI atau GoShow atau on the spot secara langsung.
Ini bakal menyesuaikan dengan banyaknya masyarakat yang datang seperti itu.
Bagaimana nantinya jika banyak masyarakat mungkin bisa saja sampai malam.
Namun jika ini masyarakat tidak terlalu banyak dan juga kuota 5.000 ini sudah
Tercapai misalnya di sore hari ini sudah bisa selesai seperti itu.
Dan untuk himbauan dari masyarakat memang sebaiknya ini mendaftar terlebih dahulu melalui aplikasi Pintar BI.
Jika ingin lebih cepat dilayani seperti itu dan jika sudah mendaftar.
Ini dapat langsung diarahkan untuk verifikasi data dan langsung bisa menukarkan uangnya.
Ini lebih cepat dan juga lebih efisien daripada langsung datang atau go show.
Karena ini akan memakan waktu lebih lama sebab ini akan mengambil.
Dan juga nanti lebih didahulukan untuk masyarakat yang mendaftar di Pintar BI daripada yang go show.
Atau langsung datang tanpa melalui pendaftaran melalui Pintar BI seperti itu.
Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV, Masni Rahmawati.